Dari sayembara yang dibuka 22 Februari tahun 53 itu yang menang hanya satu orang yang namanya Frederick Silaban.
Tuhan bikin sakit saya kalau saya tidak boleh menang di sini.
Tapi kalau saya diperbolehkan menang, bikin saya jadi menang gitu.
Mari kita bangun atas nama Yesus.
Kita bangun masjid ini untuk bangsa Indonesia gitu ya.
Itulah kebesaran jiwa masyarakat Muslim, kebesaran jiwa juga Soekarno.
Mau menerima seorang Kristen mendesain masjidnya.
Pesan dari RI 1, Istiqlal itu dikinclongkan.
Istilahnya itu diremajakan.
Seakan-akan Istiqlal itu lahir kembali.
Ini ada batas suci yang dipanjangkan dan ada juga tempat penyimpanan sandal dan penyimpanan tas. Iya.
Apa sebenarnya fungsi atau filosofi dari ini?
Ini bayangan kita, anggaplah kita di Masjid Haram Mekah atau Madinah ya kan.
Makkah Madinah itu kan di luar itu sudah mulai bersih.
Di emperan-emperannya bisa kita sholat ya kan, kalau lagi penuh.
Nah ini pun juga, ini batas suci.
Nah, pintu masuk di situ juga nanti tembus terowongan Istiqlal.
Karena itu bukan hanya menjadi lubang untuk menyambungkan borong ibadah.
Tapi terowongan itu nanti berfungsi untuk menciptakan suatu simbol toleransi di situ.
Ini adalah fasilitas terbaru yang ada di Masjid Istiqlal.
untuk mempermudah panggilan

Menuju ke ruang sholat yang ada di lantai 2.
Yang sebelumnya hanya bisa diakses menggunakan tangga.
Katakan itu smart di dalam mendesain.
Karena tahu orientasi masjid, orientasi orang yang masuk masjid.
Itu tidak mendongak ke atas.
Tapi ke arah mihrab.

Telah selesai direnovasi.
Mudah-mudahan kita menjadikan Istiqlal ini sebagai masjid bersama kita.